Menkumham Yasonna Laoly memastikan lapas Super Maximum Security di Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.
Hanya digunakan untuk napi high risk atau berisiko tinggi, bukan untuk napi korupsi.
Spekulasi adanya rencana pemindahan napi korupsi ke Lapas Nusa Kambangan.
Dibantah oleh Menkumham Yasonna Laoly usai mengunjungi lapas SMS di Nusa Kambangan, Cilacap, Jumat siang.
Yasonna yang datang bersama Menteri PUPR Basuki Hadimuljono memastikan
Jika napi korupsi tidak akan dipindah ke Lapas Nusa Kambangan.
Menurut Yasonna, napi korupsi tidak termasuk ke dalam napi yang beresiko tinggi atau high risk.
Pasca terungkapnya kasus jual beli ruang tahanan oleh Kalapas Sukamiskin, banyak desakan.
Agar napi korupsi dipindah ke Nusa Kambangan.
Yasonna menambahkan, napi korupsi yang menggunakan sel mewah akan didistribusikan ke rumah tahanan.
Yang ada di beberapa daerah di Indonesia.
Nanti yang apa, Lapas Sukamiskin itu akan kita redistribusi ke daerah-daerah. Ya. Ini betul-betul khusus super maksimum, ya, dan maksimum.
Wacana mindah koruptor ke Nusa Kambangan, Pak?
Itu di sini yang apa? Yang high risk.
Kalau paru-paru itu bukan high risk.
Hanya menuntut fasilitas mewah, itu yang tidak boleh.